Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Report.
Sabtu ini, Badan Pembinaan Ideologi Pancasila atau BPIP.
Akan menggelar penganugerahan Ikon Prestasi Pancasila.
Di Gedung Merdeka dan Kirap Pancasila.
Di sepanjang Jalan Asia Afrika, Kota Bandung.
Untuk itu kami sudah terhubung langsung dengan
Produser lapangan CNN Indonesia, Mita Handayani.
Mita, selamat sore. Apa saja yang disajikan di sana?
Dan yang menarik pada Kirap Pancasila yang dilaksanakan pada hari ini?
Ya, selamat sore Ayu. Ini untuk Kirab Pancasila saat ini memang belum dimulai.
Dan akan segera dimulai nanti sebentar lagi.
Nah, saya ingin bercerita sedikit, Ayu.
Jadi di sini adalah acara penghargaan bagi ikon prestasi Pancasila.
Dan juga Insan Pancasila yang diadakan oleh Badan Pembinaan Ideologi Pancasila.
Seperti itu. Jadi ini ada penghargaan yang diberikan kepada
5 ikon prestasi Pancasila dari 5 kategori.
Seperti itu, dan ada pemberian penghargaan kepada 13 insan Pancasila.
Seperti itu. Tadi untuk pembelian penghargaan sendiri.
Sudah diberikan di dalam Gedung Merdeka Kota Bandung.
Seperti itu. Nah, untuk mengetahui lebih jelas seperti apa
Penganugerahan penghargaan kepada ikon prestasi Pancasila.
Dan juga insan Pancasila.
Di samping saya sudah ada Bapak Yudian Wahyudi.
Ini adalah Kepala Badan Pembinaan Ideologi Pancasila.
Selamat sore Pak Yudian.
Pak Yudian, ini boleh bercerita sedikit.
Ini mengenai tujuan dari pemberian penghargaan ini.
Kepada ikon prestasi Pancasila dan juga insan Pancasila sendiri.
Ini tujuannya apa sih, Pak?
Pertama begini ya, untuk mengingatkan kepada seluruh anak bangsa.
Bahwa Pancasila sebagai falsafah negara telah memberikan segala-galanya kepada kita.
Yang dimulai dengan proklamasi.
Nah, sekarang untuk menjaga semangat itu.
Kita memberikan penghargaan kepada pribadi atau tokoh.
Dan juga grup atau komunitas yang sudah melaksanakan Pancasila.
Dalam kehidupan mereka.
Jadi ini dalam rangka upaya melestarikan.
Kami memberikan contoh penghargaan ini loh.
Karena mereka sudah memberikan contoh di lapangan berpancasila secara praktis.
Atau apa namanya itu dalam tindakan.
Karena Pancasila itu bisa teoritis, bisa praktis, dan bisa praksis.
Nah, tokoh-tokoh inilah kami tampilkan ke depan umum.
Sebagai penghargaan, ya, dengan harapan nanti akan semakin banyak.
Bangsa Indonesia muda tua yang ikut meneladani.
Dalam rangka melestarikan nilai-nilai Pancasila.
Nah Pak, ini kan ada pemberian penghargaan kepada 13 insan Pancasila.
Dan 5 ikon prestasi Pancasila seperti itu.
Sebenarnya ini kategori ini diberikan kepada penerima penghargaan ini.
Apa saja sih kriterianya sampai mereka bisa mendapatkan penghargaan dari BP?
Ini biar Pak Deputinya yang punya program.
Jadi kriteria salah satunya itu sains and teknologi.
Terus juga tentang apa itu lintas iman.
Sains teknologi, lintas iman, terus apa itu prestasi tentang sosial budaya.
Terus juga tentang apa itu namanya?
Nah, kita beri prestasinya.
Dan juga tentang hiburan.
Jadi seni dan budaya itu penting sekali Indonesia.
Jadi itu yang kita berikan untuk ikon Pancasila.
Jadi tentang lintas iman, tentang sosial.
Tentang wirausahaan sosial.
Dan juga budaya tadi.
Itu yang lima itu tadi yang kita berikan.
Nah, ini kan sebentar lagi akan berlangsung Kirab Pancasila di Jalan Asia Afrika.
Kenapa sih pemilihannya di Jalan Asia Afrika, Pak?
Oh, ini begini.
Jadi Pancasila itu kan saya ingatkan ya.
Bung Karno pernah mengatakan begini.
Beri saya 1.000 orang tua, akan saya goncangkan Merapi.
Merbabu ya.
Beri saya 10 pemuda, akan saya goncangkan dunia.
Nah, Bung Karno ya sudah membuktikan omongannya itu.
Ketika beliau memimpin ya, sidang apa yang namanya Konferensi Asia Afrika.
Yang di situ berarti Pancasila dan negara Indonesia menjadi ideologi tengah.
Yang waktu itu ada dua ekstrim ya.
Nah, di satu sisi itu berarti Indonesia muncul sebenarnya sebagai superpower.
Karena Indonesia memimpin beberapa negara.
Yang kemudian ikut di dalam konferensi Asia Afrika.
Nah, sebagian dari negara itu di Timur Tengah paling tidak saya ingat.
Ada tiga negara Arab Islam yang nanti merdeka setelah dari sini.
Karena itu atas inisiatif Bung Karno supaya ya mereka merdeka.
Jadi salah satu dimensi dari Pancasila itu adalah kan membebaskan dan mempersatukan kembali.
Nah, dengan itulah maka di sini Pancasila itu bukan hanya pada level nasional.
Apalagi lokal, tapi juga sudah mendunia.
Ya, yang nanti.
Diteruskan oleh Bung Karno dalam pidato 30 September tahun 60 di PBB.
Nah, itu resmi.
Maka inilah kita ingatkan, di sinilah dulu para pahlawan kita itu pernah.
Mengukir sejarah yang maha penting dalam kehidupan kita berbangsa dan bernegara.
Ini beliau dari tentara biar lebih bisa menjelaskan.
Maka kita ingin membumikan Pancasila lewat jalan Asia Afrika ini.
Ya, nilai-nilai Pancasila kita bumikan kembali.
Kita juga nyanyikan tadi lagu tiga stansa, lagu Nusaraya.
Mari kita berseru, Indonesia tetap bersatu.
Mari kita mendoakan Indonesia bahagia.
Mari kita berjanji Indonesia tetap abadi.
Salam Pancasila, merdeka.
Baik, ini terakhir nih pertanyaannya.
Sebenarnya semangat apa yang ingin disampaikan melalui Kirap Pancasila di Jalan Asia Afrika ini, Pak?
Ya, yang paling utama tentu saja kebinekaan kita.
Ya, kebinekaan kita.
Bahwa kita ini kaya dengan kebinekaan.
Tapi kita juga harus bersatu.
Nah, dari situlah kita saling menghormati, saling menghargai.
Karena dengan begitu kita akan menjadi bangsa yang sangat besar.
Ya, jadi kita ini apa ya kalau bahasa anunya, kira-kira negara yang paling majemuk di muka bumi ini.
Nah, ini adalah rahmat dari Tuhan.
Nah, dari sinilah kita mengajak masyarakat untuk mengoptimalkan potensi ini.
Ya, karena dengan itulah nanti kekhasan Indonesia di muka bumi ini akan semakin kuat dan semakin diakui.
Dan Kota Bandung sudah dikenal sebagai kota apa?
Nah, gitu kan, banyak musikus dan sebagainya, seni dan sebagainya.
Nah, itu harapannya. Jadi kita menghidupkan.
Ya, semoga persatuan kita terjaga, tapi berdasarkan pada kebinekaan kita.
Kebinekaan kita terjaga karena kita bersatu.
Begitu. Ya.
Baik, terima kasih Pak Yudian dan Bapak-bapak yang lainnya.
Terima kasih.
Nah, itu tadi pemirsa kurang lebih penjelasan mengenai penganugerahan ikon prestasi Pancasila.
Dan juga insan Pancasila.
Dan sebentar lagi, ini di belakang saya sudah bersiap nih untuk kirap Pancasila.
Dan para peserta Kirap Pancasila ini kurang lebih ada marching band dari Secapa AD.
Lalu ada Paskibra dari Kota Bandung.
Dan juga ada masyarakat lain, komunitas-komunitas masyarakat Kota Bandung.
Itu ada mulai dari paguyuban sepeda.
Lalu ada masyarakat lain yang menggunakan pakaian daerah dari setiap.
Daerah di Indonesia.
Dan di sini yang menarik adalah masyarakat di sini juga sudah tidak sabar untuk mengikuti jalannya Kirab Pancasila.
Karena di Jalan Asia Afrika sendiri di sini sudah dipenuhi dengan masyarakat Kota Bandung yang ingin menyaksikan jalannya kirab.
Terima kasih atas laporan Anda.
Mita Handayani melaporkan langsung dari Bandung, Jawa Barat.
Selamat bertugas kembali.